Video amatir dari pengguna jalan ini merekam detik-detik pemukulan terhadap Justin Frederick di ruas tol dalam kota.
Jalan MT Haryono, Tebet, Jakarta Selatan pada Sabtu siang.
Diketahui saat kejadian korban sudah memohon ampun.
Namun pelaku yang emosi terus melakukan penganiayaan.
Sementara rekan pelaku hanya melihat tanpa mencegah.
Korban yang merupakan putra anggota Dewan Indah Kurniawati dalam pernyataannya secara virtual.
Ibu korban mengutuk keras tindakan pelaku yang memukul putranya.
Menurutnya tindakan pelaku tidak dapat dibenarkan dan setiap warga negara tidak boleh melakukan tindakan premanisme.
Dan sewenang-wenang terhadap warga lain di jalan raya.
Akibat pemukulan ini korban mengalami luka di beberapa bagian wajah.
Kasus ini menjadi pembelajaran bagi setiap warga bangsa.
Untuk tidak boleh melakukan tindakan premanisme di jalan.
Ini negara Pancasila.
Semua harus beradab.
Belum diketahui pemicu kejadian ini.
Sementara korban telah melaporkan kasus pemukulan ke Polda Metro Jaya.
Viral, sekelompok pemuda yang berada di dalam mobil.
Mengegas mesin untuk mengasapi pengguna jalan.
Menggunakan kenalpot kendaraan yang dikendarainya.
Tiga mobil tersebut menggunakan bahan bakar jenis solar.
Hingga membuat kepulan asap keluar menghalangi pengguna jalan yang melintas.
Aksi tidak terpuji ini terjadi di Jalan Raya Panjaitan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Warga membenarkan aksi tersebut terjadi di sekitar Jalan Raya Panjaitan.
Warga juga menyayangkan ulah mereka yang mengindahkan pengguna jalan yang melintas.
Kalau misalkan dari tingkah laku kita aja sudah seperti itu.
Maka bagaimana untuk tahun-tahun berikutnya dan juga cerminan untuk ke depan bangsa ini akan seperti apa?
Ini kan berkaitan dengan etika, Pak.
Menyayangan ya, Mas ya.
Warganet berharap pelaku segera melakukan klarifikasi atas perbuatan yang mereka lakukan saat berkendara di jalan raya.
Tim Liputan CNN Indonesia.